Oke, untuk mengetahui bagaimana sih suasana Lebaran di sana,
Bergabung bersama kami ada warga negara Indonesia yang tinggal di New York, Amerika Serikat.
Ada Firman Saifuddin, kita sapa langsung.
Halo Firman, apa kabar? Selamat Lebaran.
Halo, apa kabar Indonesia dan sekitarnya?
Buat semua teman-teman yang sedang bertugas juga, yang semua masyarakat Indonesia dan seluruh dunia.
Oke, Firman, boleh diceritain gimana sih suasana Lebaran di sana di New York?
Kita tahu New York ini kan multicultural ya, sedangkan umat muslim ini minoritas.
Gimana perayaan di sana?
Di sini alhamdulillah kan memang untuk Lebaran Idul Fitrinya kita satu hari lebih dulu daripada Indonesia ya.
Dan alhamdulillah juga ini adalah Lebaran pertama saya di kota New York.
Dan alhamdulillah karena di New York itu ada satu masjid emang komunitas muslim Indonesia, yaitu Al Hikmah.
Jadi semua warga Indonesia yang ada di New York itu berbondong-bondong menuju ke Masjid Al Hikmah untuk merayakan dan menunaikan sholat ibadah Id di sana.
Dan suasananya sangat meriah sekali karena ya saya kira kan pertama-tama aduh kayak di negara New York gitu ya kan, di kota New York.
Terus Lebaran kayaknya nggak akan mendapatkan suasana Lebarannya gitu ya.
Tapi pas sampai di Masjid Al Hikmah itu suasananya sangat sangat Indonesia sekali.
Ya, ramah tamah setelah sholat, dan habis itu benar juga ada halal bihalal, kita makan-makan di sana.
Dan rame lah kita ngobrol-ngobrol segala macam dan suasananya emang sangat-sangat Indonesia lah buat yang kangen sama Indonesia dan keluarga.
Ya di sini kita berkumpul semuanya di Masjid Al Hikmah untuk ya udah merayakan Idul Fitri.
Nah, ini kan jauh dari kampung halaman, jauh dari Jakarta ya.
Kemudian ketika kumpul-kumpul dengan orang Indonesia, makan makanan Indonesia.
Nggak sih di sana makan ketupat, rendang, opor ayam?
Alhamdulillah sih kemarin pas lagi di Masjid Al Hikmah itu ya makanannya makanan Indonesia ya.
Ada kayak nasi kuning gitu lah ya, campur seafood, terus ada kari kambingnya, ada kari ayam, ada sate ayam.
Terus ada kue-kue juga ada kayak kue lemper, risol gitu, terus es buahnya gitu.
Dan ini khas banget Indonesia lah.
Jadi kayak mengobati rasa kangen kita yang tinggal.
Di New York.
Oke, kalau soal toleransi masyarakat di New York, gimana ngelihat kalian yang merayakan Idul Fitri kemarin juga merasakan Ramadan di sana? Seperti apa mereka?
Kalau di sini sih buat masyarakat masyarakat yang memang non muslim gitu, maksudnya yang tidak beragama muslim Islam gitu, dan mereka sangat sangat ini ya, sangat apa namanya, menunjang perbedaan gitu.
Jadi kayak mereka sangat menghormati kita.
Terus banyak teman-teman juga yang non muslim gitu memberikan selamat kepada saya.
Terus ya udah mereka sih senang aja ngelihat karena ada satu daerah juga di sini yang emang komunitas dari muslim juga itu sehari sebelumnya istilahnya malam takbiran lah ya.
Itu merayakan satu acara besar lah.
Dan itu kayak di tempat keramaian gitu.
Dan banyak warga-warga lokal gitu ya non muslim pada ikut melihat acara itu.
Jadi mereka sih sangat menikmati juga.
Dan sangat menghormati untuk kita yang sedang merayakan Idul Fitri di sini.
Oh, jadi ada takbiran juga ya, takbiran ala umat muslim di New York gitu ya?
Ada juga di sini kayak gitu.
Oke, waktu kemarin sholat Id tanggal 4 Juni, apa sih tema khotbah yang diberikan di masjid tempat Firman sholat?
Ini sih lebih ya seperti kayak kita lebih apa ya, jangan sampai pas lagi di bulan Ramadan itu kita kayak berlomba-lomba beribadah.
Bagus menunaikan ibadah.
Tapi kalau bisa juga setelah bulan Ramadan masih ada 11 bulan itu kita ya sebisa mungkin beribadahnya jangan sampai loyo lah istilahnya. Jadi bangkit.
Semakin ditingkatkanlah ibadahnya kalau bisa lebih baik daripada di bulan Ramadan.
Seperti itu sih garis besarnya.
Oke, terima kasih banyak loh ngobrol-ngobrolnya, Firman.
Sampai ketemu lagi di Jakarta mungkin.
Selamat Lebaran dan juga sampaikan salam untuk teman teman di sana.
Terima kasih banyak.